Selanjutnya meski belum resmi, namun pasangan calon gubernur dan juga bakal calon wakil gubernur Jawa Barat dari Partai Demokrat dan Partai Golkar.
Deddy Mizwar dan Deddy Mulyadi sudah menunjukkan keakrabannya.
Di hari pertama tahun 2018, Dedi Mulyadi bersama keluarga berkunjung ke kediaman Deddy Mizwar dan disambut hangat keluarga Deddy Mizwar.
Selama hampir 3 jam, bakal calon gubernur dari Partai Golkar, Dedi Mulyadi bersama istri dan kedua putranya bersilaturahmi ke kediaman bakal calon gubernur Partai Demokrat.
Deddy Mizwar di rumah dinas Jalan Ranca Bentang, Kota Bandung, Senin sore.
Terjalinnya koalisi sejajar antara Partai Golkar dan Partai Demokrat untuk pemilihan Gubernur Jawa Barat 2018 membuat kedua kader partai ini terlihat semakin akrab.
Rencananya, kedua calon yang belum menentukan siapa yang berposisi sebagai cagup dan cawagup tersebut akan mendeklarasikan maju di kontestasi Pilgub Jawa Barat periode 2018-2023 pada 9 Januari mendatang. Iya, ini kan.
Kunjungan antar keluarga, hari ini saya berkunjung ke sini dan besok Pak Deddy Mizwar juga akan kunjungan ke rumah saya yang di Subang. Kebetulan besok kita ada bikin acara selamatan nyunatin.
Anak-anak yatim. Dan kami berkomitmen untuk menjalani ini sebagai keluarga, bukan lagi dalam kacamata kedudukan dan jabatan atau dalam kacamata politik. Politik nanti biar diselesaikan antar partai. Tapi kalau urusan keluarga dan urusan kita.
rencananya kedua calon yang belum menentukan siapa yang berposisi sebagai cagup dan cawagup tersebut akan mendeklarasikan maju di kontestasi pilgub jawa barat periode dua ribu delapan belas dua ribu dua puluh tiga pada sembilan januari mendatang